Inilah video amatir yang merekam seorang peserta gerak jalan tertabrak mobil di Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, Sabtu sore.
Kaki remaja putri ini bahkan nyaris terlindas roda mobil.
Beruntung peserta gerak jalan lain dan warga langsung menolong korban.
Warga kemudian membiarkan mobil dan pengendara itu pergi karena korban hanya mengalami luka lecet.
Minggu pagi petugas dari Dinkes dan Puskesmas mendatangi rumah Bunga Erina Agustin, siswi SMK yang menjadi korban tabrakan.
Pemkab Jombang memastikan memberikan pengobatan gratis jika Bunga membutuhkan perawatan di puskesmas atau RSUD Jombang.
Diduga mengalami remblong, sebuah truk yang mengangkut ratusan karung terigu menabrak beberapa kendaraan dari arah berlawanan.
Kecelakaan maut ini terjadi pada Minggu siang di Kampung Cipadang, Warung Kondang, Jalan Raya Cianjur, Sukabumi.
Jawa Barat.
Akibat kejadian ini, 5 orang tewas di lokasi kejadian termasuk sopir truk dan 4 pengendara sepeda motor.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP dan menderek bangkai truk yang melintang di tengah jalan.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas mengalami kemacetan panjang hingga 3 jam.
Seorang pengendara sepeda motor di Jombang tewas mengenaskan usai tertabrak truk di Jalan Alternatif Jombang, Jawa Timur.
Menurut saksi, saat menyeberang, korban mengendarai motor dengan tergesa-gesa tanpa melihat sekitarnya.
Truk yang tengah melaju terlalu dekat tidak bisa menghindar dan menabrak motor.
Korban langsung terpelanting dan tewas di lokasi.
Petugas kepolisian langsung melakukan pemeriksaan kemudian mengevakuasi jasad korban ke RSUD Jombang.
Tim Liputan CNN Indonesia.